Anak-anak kita harus diberikan ruang yang seluas-luasnya.
Untuk memiliki pendidikan yang baik dan setinggi-tingginya.
Presiden Joko Widodo akhirnya angkat bicara dan meminta.
Agar permasalahan penerimaan peserta didik baru atau PPDB tahun 2020.
Yang terjadi di hampir semua daerah itu segera diselesaikan dengan baik.
Dalam kunjungannya di Bengkulu pada Kamis, Presiden menegaskan kepada semua pihak.
Agar mengutamakan kepentingan anak-anak Indonesia.
Untuk dapat mengenyam pendidikan di sekolah.
Menurut Jokowi, pemerintah pusat maupun daerah harus memastikan.
Anak-anak mendapatkan kesempatan itu.
Masalah lapangan selalu ada.
Di semua kota, kabupaten maupun provinsi ada semuanya.
Jadi yang paling penting diselesaikan baik-baik di lapangan.
Sebelumnya, Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Muhajir Effendi mengaku.
Sudah mengantongi data terkait polemik kasus PPDB jalur zonasi.
Muhajir menyebut kasus PPDB itu semestinya bisa diselesaikan di tingkat daerah.
Pemerintah daerah diminta lebih cermat.
Dalam merencanakan PPDB.
Karena perencanaan sudah bisa dilakukan satu tahun sebelumnya.
Ini kalau masih ada daerah.
Kok masih ada praktek kecurangan-kecurangan?
Untuk memasukkan anaknya.
Itu pasti ada persepsi warga wali siswa itu.
Bahwa ini ada sekolah favorit dan ada sekolah bukan favorit.
Jalur afirmasi ini kemudian.
Ombudsman RI mengungkap beragam cara yang dilakukan.
dengan pihak sepeda

Agar anak mereka dapat diterima di sekolah negeri.
Memanipulasi dokumen kependudukan diduga menjadi salah satu bentuk kecurangan.
Untuk mengakali sistem zonasi.
Anggota Ombudsman RI Robert Naid Jaweng mengungkapkan.
Modus yang biasa dilakukan adalah memalsukan kartu keluarga.
Agar jarak tempat tinggal calon siswa dengan sekolah menjadi dekat.
Orang itu terdaftar di PPDB-nya.
Tetapi secara faktual orangnya nggak ada.
Bahkan setelah dicek ke lapangan secara verifikasi faktual.
Orangnya tidak dikenal sama sekali.
Bahkan KK yang dilampirkan.
Ini berarti soal kependudukan kita ini menjadi sangat bermasalah.
Yang itu pangkal mula dari manipulasi atas jalur zonasi yang ada.
Sistem zonasi penerimaan peserta didik baru diterapkan sejak 2000.
Dengan sistem zonasi.
Siswa yang diterima diharapkan lebih heterogen dan sekolah.
Tidak hanya menjadi tempat berkumpulnya siswa berprestasi.
Sistem zonasi juga diharapkan mendekatkan siswa dengan sekolah.
Tim Liputan CNN Indonesia.